Jadi ada aturan baru dan barangkali Anda tinggal coba lihat saja ya di situs imigrasi untuk melihat aturan lebih lengkapnya lagi.
Nah, kita ke informasi yang lain nih. Kalau yang ini berbuat tanpa aturan.
Tanpa alasan yang jelas, seorang penumpang bus Transjakarta mengamuk dan merusak fasilitas halte Transjakarta di ITC Mangga 2, Pademangan, Jakarta Utara.
Pelaku sempat melarikan diri, namun akhirnya bisa diamankan petugas halte dan kemudian dibawa ke kantor polisi.
Ngali, penumpang bus Transjakarta yang merupakan warga Bojonegoro, Jawa Timur ini mengamuk di halte Transjakarta ITC Mangga 2, Pademangan, Jakarta Utara, Senin siang.
Sesaat setelah turun dari bus, Ngali tiba-tiba menantang petugas halte berkelahi.
Dia kemudian memukul mesin gate hingga rusak dan menendang handle rotari hingga patah.
Ngali kemudian melarikan diri, namun bisa diamankan oleh petugas halte yang mengejarnya.
Ini orang langsung lari, ngajak berantem di situ.
Ngajak berantem siapa, Pak?
Kata saya, kalau mau marah-marah jangan di sini, gitu, di bawah.
Pihak kepolisian yang datang kemudian membawa Ngali ke Polsek Pademangan, Jakarta Utara.
Pelaku dimintai keterangan dan mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Fakih Hitami, Jakarta.